Beginilah kondisi MA, bayi 5 bulan asal desa Gemblep, Kecamatan Pogalan,
Trenggalek saat menjalani perawatan di RSUD Dr. Sudomo 23 Maret lalu.
Bayi laki-laki ini akhirnya meninggal dunia setelah dirawat sehari kemudian.
Menurut ayah korban, pada Selasa siang sebelum meninggal.
Anaknya mengalami kejang dan demam tinggi.
Demam tinggi muncul usai menjalani program vaksinasi di bidan desa setempat.
Tapi keadaan sudah kritis ya.
Puskesmas Pogalan memberi anjuran dibawa ke rumah sakit.
Sampai rumah sakit, anak sudah koma lah itu.
Keluarga korban kemudian melaporkan kasus tersebut ke Polres Trenggalek.
Untuk memastikan penyebab kematian, polisi berencana melakukan otopsi terhadap jenazah bayi MA.
Menurut Dinas Kesehatan Trenggalek,
Tenaga medis telah menjalankan vaksinasi.
Sesuai dengan prosedur.
Selain itu, vaksin yang digunakan dipastikan dalam kondisi aman.
Dinas Kesehatan menegaskan korban diimunisasi 3 vaksin.
Yakni DPTHB, polio, dan PCV.
Beberapa kesimpulan itu termasuk koinsiden sementara.
Tentunya nanti akan kita lanjutkan.
Kita di sini ada namanya Komite Daerah KIPI.
Dinas Kesehatan masih terus melakukan penyelidikan terkait KIPI.
Atau kejadian ikutan pasca imunisasi ini.
Yosibio Novianto, Trenggalek, Jawa Timur.